CNN Indonesia kembali mendapat penghargaan prestisius dalam Kasau Award.
Kasau Award adalah lomba karya jurnalistik bertemakan TNI Angkatan Udara.
CNN Indonesia menjadi juara ketiga untuk kategori berita media televisi.
Yang terpilih menjadi pemenang adalah berita mengenai atraksi pengibaran bendera raksasa.
Dan terbang lintas pesawat TNI Angkatan Udara pada Hari Kemerdekaan Indonesia.
Selain kategori berita TV, kategori isu strategis media cetak dan online.
Artikel humanis, foto jurnalistik, serta foto umum dari warganet dilombakan dalam Kasa Award 2020.
Kategori foto umum untuk warganet adalah yang pertama kali diperlombakan.
Antusiasme netizen juga sangat tinggi.
Total 160 karya foto warganet telah dikirimkan.
Banyak yang men-tag ke sosial media kami karya-karya foto yang luar biasa.
Seringkali kita lihat, saya juga sering lihat foto-foto yang bagus ya.
Manakala kita ngadain event misalnya hari ulang tahun.
Itu banyak sekali berseliweran foto-foto pesawat-pesawat kita yang sedang bermanuver.
Nah, atas dasar pemikiran itulah kita di kesempatan ini kita mempublikasikan.
Memberi kesempatan ke masyarakat untuk berpartisipasi dan kita wadahi gitu.